Majelis Hakim menolak permohonan pengajuan status tahanan kota yang diminta oleh terdakwa Ratna Sarumpaet.
Majelis hakim menyatakan alasan utama penolakan adalah adanya keberatan dari pihak jaksa penuntut umum menjadikan Ratna Sarumpaet tahanan kota.
Ketua Majelis Hakim Joni menyampaikan keputusan penolakan pada akhir persidangan dengan terdakwa Ratna Sarumpait.
Selain alasan utama keberatan dari pihak JPU, Majelis Hakim menilai terdakwa Ratna Sarumpait sedang menjalani proses persidangan.
Yang dikhawatirkan akan mengganggu jalannya sidang jika menjadi tahanan kota.
Menanggapi penolakan tersebut, kuasa hukum Ratna Sarumpaet Insang Nasrudin menyebut menghormati putusan majelis hakim.
Namun ia menekankan meski sudah ditolak, pihak kuasa hukum akan kembali mengajukan permohonan menjadi tahanan kota dengan pihak penjamin yang berbeda.
Kami harus menanggapi itu hak majelis hakim, kami menanggapi apa itu. Itu kewenangan beliau, seperti itu. Hanya manakala kami melihat ada potensi, ada peluang, ada penjamin baru, atau ada penjamin siapa pun yang bisa meyakinkan majelis hakim, kemungkinan kami akan ajukan.